Seni melukis di atas kopi kini menjadi tren dalam menyajikan kopi agar menarik minat beragam kalangan dan usia.
Ya, demi menyajikan kopi yang kekinian, ya, ratusan barista dan pecinta kopi dari Pulau Jawa mengikuti pelatihan latte art di pusat kopi juara dunia Kayumas Situbondo.
Inilah latte art atau seni melukis di atas kopi yang terus berkembang pesat.
Secangkir kopi yang biasa disajikan hanya dalam gelas kini bisa dinikmati dengan aneka bentuk lukisan sesuai selera.
Membuat lukisan di atas kopi ini ternyata tidaklah mudah.
Butuh keahlian khusus bagi para barista atau penyaji kopi.
Ratusan peserta dari berbagai daerah di Pulau Jawa yang berkumpul di Situbondo.
Sebagai pusat kopi Kayumas, berkali-kali harus mengulang membuat lukisan kopi latte art ini.
Melukis di atas kopi ini ternyata cukup sulit.
Para barista harus membuatnya dari kopi espresso, yaitu kopi kental yang berbalut susu murni.
Ada beberapa teknik yang dipakai.
Di antaranya adalah teknik tuang bebas hingga melukis menggunakan pen kopi.
Pelatihan ini kan terutama di daerah Situbondo kan jarang banget ya.
Jadi saya ini jauh-jauh datang dari Paiton ke Situbondo sekitar 1,5 jam.
Emang khusus untuk ikut pelatihan latte art.
Jadi jarang sekali ada event seperti ini, makanya saya tertarik sekali karena unik ya.
Kalau latte art itu ada dua teknik yang dipelajari ya.
Yang pertama itu adalah free pour atau tuang bebas.
Yang kedua itu adalah etching atau dengan bantuan alat untuk menggambar atau combine dari kedua.
Gitu.
Perkembangan latte art ini kini kian pesat.
Tak hanya manual, latte art juga berkembang lewat lukisan printing di atas kopi.
Kenapa Situbondo yang kita pilih?
Karena Situbondo merupakan daerah yang sangat potensial di kopi.
Dari tahun 1886, kopi Situbondo sudah terkenal di mancanegara dengan kayu emasnya.
Kita mau memutar itu lagi.
Dengan kejayaan kopi di Situbondo.
Kita membangkitkan edukasi tentang kopi, art kopi di teman-teman di Situbondo.
Selain latte art, 150 peserta ini juga dilatih meramu kopi murni menjadi aneka minuman dingin. Zainal Ali.